Sebagai bentuk dukungan diselenggarakannya ajang balap speedboat Formula One Powerboat World Champion.
Pada 24 hingga 26 Februari 2023 di Danau Toba, Sumatera Utara, Air Asia meluncurkan livery baru.
Desain livery kali ini menampilkan potret wanita penenun kain ulos berlatar belakang Danau Toba.
Peluncuran sendiri dilakukan pada Jumat sore di Bandara Soekarno-Hatta.
Diharapkan dengan ditambahkannya armada dengan livery desain khas daerah.
Mampu mendongkrak ekonomi kreatif di sekitar daerah Toba dan Samosir yang menjadi 5 destinasi super prioritas yang dimiliki Indonesia.
Ini adalah merupakan wujud komitmen dari Indonesia AirAsia untuk mensupport perkembangan destinasi pariwisata.
Terutama Danau Toba sebagai salah satu dari 5 destinasi pariwisata super prioritas.
Tentunya nanti akan dilanjutkan dengan livery-livery untuk mengkomunikasikan destinasi pariwisata Belitung.
Antusiasme masyarakat terhadap ajang balap F1 H2O ini.
Bilang cukup tinggi.
Dalam 23 menit, tiket acara yang dijual secara online sudah ludes terjual.
Pihak penyelenggara nantinya akan bekerjasama dengan beberapa maskapai untuk menambah frekuensi penerbangan menuju Silangi.
Luar biasa sekali pembelian tiket kita buka online untuk tribun di main race area itu dalam 23.
Menit sold out. Jadi memang antusiasmenya.
Luar biasa. Kami masih menyediakan tiket offline yang di bukit-bukit, lalu juga ada beberapa titik-titik menonton dari
Rencananya sebanyak 300 kru dan pembalap dari 20 negara akan tiba di Indonesia dalam 3 hari ke depan untuk mengikuti ajang balap speedboat di Danau Toba, Sumatera Utara.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.